Sementara seorang warga Bangkalan Rabu siang melaporkan tiga komisioner Panwas Bangkalan.
Dan satu di antaranya calon Bupati Bangkalan ke Bawaslu Jatim atas dugaan money politik.
Cabub dilaporkan telah membagi-bagikan uang puluhan juta rupiah kepada 30 kepala desa.
Ardiansyah bersama tim kuasa hukumnya Rabu siang mendatangi kantor Bawaslu Jawa Timur.
Warga Bangkalan tersebut melaporkan calon Bupati Bangkalan Farid Al-Fauzi atas dugaan money politik.
Farid dilaporkan telah membagikan uang 10 juta rupiah per orang kepada 30 orang kepala desa di Bangkalan.
Ardiansyah juga melaporkan tiga komisioner Panwaslu Kabupaten Bangkalan kepada DKPP melalui Bawaslu Jatim.
Karena dalam dua kali laporan terkait money politik tersebut tidak ditindaklanjuti oleh Panwaslu Bangkalan.
Padahal Panwaslu Bangkalan sudah menerima laporan 7 orang kepala desa.
Yang telah menerima uang dari calon bupati serta penyerahan barang bukti uang 70 juta rupiah.
Melalui laporan ini diharapkan tiga komisioner Panwaslu Kabupaten Bangkalan dipecat dan kasus diambil alih Bawaslu Jatim.
Laporan nomor 002 terkait money politik yang fakta-faktanya sudah jelas.
Didukung dengan foto, didukung dengan keterangan 3 orang kepala desa yang menerima uang per kepala desa itu 10 juta.
Tetapi oleh Panwas Kabupaten Bangkalan dianggap tidak cukup bukti.
Usai menerima pelaporan ini, Bawaslu Jatim akan segera menindaklanjuti dalam waktu dekat.
Artinya mereka ada ketidakpuasan daripada apa yang sudah menjadi rekomendasi dari Panwas Bangkalan yang itu minta ditindaklanjuti oleh provinsi.
Karena di peraturan Bawaslu sendiri di pasal 17 ketika dari Panwas tidak bisa, itu bisa diambil alih oleh provinsi.
Dalam laporan ini, pelapor juga menyerahkan bukti foto pertemuan calon Bupati Farid Alfauzi dengan 30 kepala desa di sebuah rumah di Bangkalan.
Wahyu Pratama, Surabaya.